Mantan juara dunia tinju di tiga divisi, Daud Yordan akan menjadi petinju Indonesia pertama yang kembali ke kancah perebutan gelar profesional sejak pandemi COVID-19 melanda.
Daud Yordan akan bertanding melawan petinju Thailand Rachata Kaewpimai dalam gelaran M Pro Evolution Fight Series di Pattaya, Thailand pada 19 November mendatang.
Petinju 34 tahun ini berusaha mengejar sabuk gelar juara WBC Asian Boxing Council Silver Super Lightweight, di mana Daud Yordan kini masih menyandang gelar juara dunia kelas ringan super versi IBA dan WBO Oriental.
Menghadapi lawan yang masih berusia 19 tahun, petinju bergaya ortodoks ini mengaku optimistis karena meski kondisi pandemi, ia tetap konsisten berlatih selama 2 tahun terakhir.
Saya sendiri sebetulnya sudah berlatih sangat lama ya, artinya setelah hampir 2 tahun ini tetap konsisten berlatih dan tentunya nanti mengenai lawan itu lebih kepada banyak dipelajari oleh tim, yaitu pelatih.
Dan saya sendiri nanti fokus kepada mendengarkan instruksi dari pelatih sehingga bisa.
Memenangkan pertandingan pastinya.